Terima kasih Anda masih menyaksikan Kompas Siang, Saudara. Tim SAR gabungan mengevakuasi korban terakhir longsor di jalur Trans Sulawesi Poros Buntao Rantebua di Sulawesi Selatan.
Berdasarkan data BPBD, korban meninggal berjumlah 3 orang.
Tim SAR gabungan berhasil menemukan korban longsor ketiga yang tertimbun material di Toraja Utara, Sulawesi Selatan.
Pencarian dengan menggunakan peralatan yang ada, banyaknya pohon dan juga batu, menjadi salah satu kendala tim dalam melakukan pencarian korban.
Selain itu, pemerintah Kabupaten Toraja Utara juga menurunkan alat berat untuk melakukan pembersihan material yang menimbun badan jalan.

timsar gabungan menemukan korban longsor ketiga yang tertimbun berjumlah tiga orang
Pemakaman. Memang proses pencarian kemarin sejak pagi hingga